Sejumlah destinasi wisata di Bali ramai pengunjung pada libur panjang Hari Idul Adha.
Seperti salah satunya Taman Burung Bali yang berada di Desa Singapadu, Gianyar, Bali.
Walau masih pagi, pengunjung sudah mulai berdatangan ke objek wisata ini.
Dan untuk melihat situasi terkini di sana sudah ada koresponden CNN Indonesia I Gede Nyoman Wiryadinata.
Selamat pagi Bli Nyoman.
Ya, Bli Nyoman, pada libur panjang Idul Adha kali ini bagaimana antusias pengunjung di tempat Anda melaporkan saat ini?
Ya, selamat pagi Maggie. Saya sedang berada di Taman Burung Bali yang ada di Desa Singapadu.
Dan ketika kita masuk ke tempat ini sudah bisa menyaksikan burung-burung yang tentunya di rumah tidak pernah kita lihat.
Walaupun hanya kita melihat di layar.
Dan di sini kita bisa melihat sekitar ada 1.200 jenis satwa burung dan unggas, termasuk juga dari 250 spesies yang ada di tempat ini.
Selain dari daerah Indonesia, Papua terbanyak, mungkin dari Sumatera juga, ada juga burung-burung dari Amerika, termasuk juga dari Afrika yang memang didatangkan di tempat ini untuk menjadi destinasi wisata.
Tidak hanya destinasi wisata, namun juga menjadi destinasi.
Untuk edukasi bagi para pengunjung.
Dan di sini kita tidak hanya bisa melihat burung, di sini ada tempat perkembangbiakan satwa maupun unggas.
Yang kalau kita lihat di sini ada beberapa unggas yang masih artinya lahir dari telur.
Kemudian di rame ada tempat yang bisa kita lihat nanti. Ini ada burung dari Australian pelikan.
Misalnya ada black wine starling, termasuk juga dari burung-burung yang ada di Indonesia.
Nah, di sini ada tempat yang
Bisa nanti pengunjung bisa melihat, artinya burung-burung ini berkembang biak setelah mereka bertelur, maka ditempatkan dengan sempurna.
Artinya perkembangan biakannya bisa sempurna kalau dibandingkan dengan ketika mereka misalnya berada di tempat-tempat liar.
Pengunjung bisa menyaksikan itu akan ataupun satwa mengerami telur-telurnya dan nanti ada kiper yang akan menjelaskan.

Yang mengunjungi tempat ini.
Seperti misalnya ini ada, ini burung apa ya, Pak? Ada Senegal Perak.
Yang ya, Sidigal Perot yang memang ditempatkan di sini karena sedang mengerami telurnya.
Kemudian kita akan melihat, saksikan di tempat ini ada burung lokal yang jalak Bali yang memang ditempatkan dalam sebuah kandang besar.
Ada puluhan jalak Bali yang
Di sini ditempatkan dan penonton bisa ataupun pengunjung bisa melihat jalak Bali yang memang asli Bali.
Kemudian bisa melihat bagaimana suara termasuk juga paruh dan warnanya.
Dan di tempat ini juga kita bisa menyaksikan nanti atraksi burung terbang bebas yang ditempatkan di tempat ini.
Kemudian nanti bisa melihat bagaimana burung itu menangkap makanan yang disiapkan oleh kiper.
Termasuk juga setelah itu kita bisa melakukan ataupun.
Menonton di teater empat dimensi yang disiapkan di sini dengan berbagai topik-topik film tentang satwa yang ada di tempat ini.
Nah, kalau kita bergerak ke tempat ini, Maggie, di sini ada tempat di mana burung-burung yang nanti bisa kita berfoto bersama dengan satwa yang ada di sini.
Dan ada beberapa burung, misalnya burung makau dari Amerika.
Kemudian ada juga burung kakak tua dari Papua, dari asli negara Indonesia.
Kita akan bergerak ke sini walaupun masih pagi, Maggie.
Artinya wisatawan sudah mulai berdatangan dengan bersama keluarga.
Dan kita bisa lihat para pengunjung bisa berfoto bersama dekat burung, bahkan bisa berfoto langsung dengan menempatkan burung di tubuh kita.
Mungkin bisa di.
Nah, seperti ini misalnya, kita bisa berfoto bersama burung.
Terutama ini sangat menarik sekali bagi anak-anak yang selama ini hanya melihat burung mungkin di televisi, mereka bisa melihat warnanya secara langsung.
Kemudian bisa melihat bagaimana burung tersebut berinteraksi dengan hewan-hewan ataupun manusia yang ada di tempat ini.
Maggie, memang di liburan long weekend ini pengunjung memang banyak melakukan tempat wisata di Bali.
Dan salah satu memang satwa maupun taman burung termasuk juga kebun binatang menjadi destinasi yang favorit untuk dikunjungi.
Karena bisa berinteraksi.
Dengan satwa maupun hewan yang ada di kebun binatang.
Baik, kami bisa melihat pengunjung dari mancanegara menikmati Pulau Dewata dengan wisata edukasi satwa.
Terima kasih Bli Nyoman sudah bergabung bersama kami di Bisnis dan Referensi.
Selamat bertugas kembali.